Jadi buah yang semanis Kang Mamat. Kamu bukan cuma tidak manis, Kos. Tapi busuk. Dimakan codot. Sudah, diam. Bagaimana kamu? Adik baru saja.
Hibur, dibantu. Kok malah dibikin tambah susah? Soalnya kita sekeluarga bisa ikut malu kalau cerita ini tersebar, Mak. Kamu diam, tutup mulut.
Adikmu juga begitu.
Tapi dia telah membayar untuk segala kesalahannya, kan? Mandi dulu kamu.
radio saya digasak raib semuanya pak
Tanpa kita pedulikan sama sekali. Apakah kita akan menambah kesusahannya, Kang? Apakah kita akan menambah segala kesedihannya? Orang tua macam apa kita ini, Kang? Masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.

Mari kita sekarang lapor ke polisi.
Ini urusan mereka.
Sementara anak buah saya akan memeriksa bekas sidik jari.
Saya minta agar tidak satupun barang di dalam ruangan ini yang disentuh, Pak Mas.
Saya sudah pesan pada istri saya untuk tidak menyentuh suatu barang apa pun yang ada di rumah ini, Pak.
Kapan terakhir adanya pencurian di Cikoneng ini, Pak Kades?
Selama 4 tahun saya menjabat sebagai kades,
Warga Cikoneng yang melaporkan pencurian.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu